Kita ke informasi lain, petugas kepolisian telah menetapkan dua penjual minuman keras oplosan sebagai tersangka.
Polisi juga telah mengirim miras yang menewaskan 18 orang tersebut ke laboratorium forensik untuk diteliti kandungannya.
Ditemui di Polda Metro Jaya, Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya mengatakan
Polisi masih meneliti kandungan miras yang menewaskan 18 warga di wilayah Jakarta Selatan dan Jakarta Timur.
Penyidik Polres Jakarta Selatan dan Jakarta Timur pun telah menetapkan dua penjual miras sebagai tersangka.
Untuk mencegah hal itu terulang, kepolisian akan mengintensifkan razia penjualan miras oplosan.
Guna mengantisipasi terjadinya hal serupa, Polda Metro Jaya dan jajarannya akan meningkatkan operasi rutin.
Dan kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan Kasat Reskrim Polres Jakarta Selatan AKBP Stefanus Michael Tamuntuan.
Selamat sore, Pak Stefanus.
Selamat sore, Mbak.
Ya, informasi terakhir yang kami terima ini ada dua orang ya Pak ya, sudah ditetapkan.
Sebagai tersangka, bagaimana perkembangan dari penyidikan kasus ini?
Ya, untuk di wilayah Jakarta Selatan, untuk yang kita amankan dan sudah kita tangkap, sudah kita tetapkan sebagai tersangka itu satu ya.
Kemudian sekarang kita dalam proses pemeriksaan sudah kurang lebih 5 saksi yang kita periksa.
Kemudian untuk barang bukti sudah kita amankan.
Lokasi juga sudah kita olah TKP dan sudah kita polis lain.
Barang bukti yang kita amankan, sampel dari minuman, kemudian dari korban sendiri yang dirawat, itu sudah kita ambil dan kita kirimkan untuk pemeriksaan laboratorium forensik, kemudian pemeriksaan di bidang toksikologi.
Jadi saat ini.
Proses penyidikan tetap jalan dan sedang berlangsung.
Baik, ini tersangka yang sudah ditetapkan hanya sebagai penjual ataukah dia juga sebagai penghasil dari miras oplosan ini, Pak Stefanus?
Baik, dari pengakuan tersangka yang kita amankan, itu dia meracik ya.
Dia kalau dalam istilah itu mengoplos minuman tersebut.
Dari beberapa bahan minuman dicampur, kemudian dijual.
Nah, sementara untuk bahan itu sendiri saat ini dalam pemeriksaan laboratorium forensik, jenis-jenis apa atau senyawa-senyawa apa yang terkandung di dalam minuman tersebut.
Baik, informasinya ini sebetulnya penjual sudah berjualan selama 2 tahun.
Dan ini ditemukan di dua lokasi.
Di Jakarta Selatan.
Dan juga di Jakarta Timur.
Jakarta Selatan tempat wilayah hukum Bapak.
Bagaimana sebetulnya peredaran minuman keras oplosan ini?
Apakah ada benang merah antara Jakarta Selatan dengan Jakarta Timur?
Untuk sementara memang dari pengakuan tersangka ini dia melakukan sendiri ya.
Jadi dia tidak satu grup dengan yang ada di wilayah lain.
Jadi dia melakukan sendiri.
Tadi sampel sudah didapatkan baik dari korban maupun juga dari minuman keras yang disita.
Sudah dikirimkan ke laboratorium forensik.
Apakah sudah ada hasilnya, Pak Stefanus?
Belum, kami menunggu hasil pemeriksaan.
Termasuk juga hasil otopsi ya.
Salah satu dari korban kan kita otopsi untuk mengetahui penyebab kematian.
Sementara kami menunggu hasil surat resmi dari rumah sakit kepada kita untuk kesimpulan penyebab kematian.
Setelah sudah ada hasilnya, nanti apa yang akan proses selanjutnya akan seperti apa?
Ya, kita melengkapi untuk pemberkasan.
Kemudian kita kirimkan untuk ke kejaksaan.
Pak Stefanus, dengan adanya banyak sekali ada belasan masyarakat yang menjadi korban dari miras oplosan.
Disebutkan bahwa polisi akan meningkatkan razia minuman keras oplosan ini.
Tepatnya ini akan seperti apa?
Bagaimana caranya bisa mencegah masyarakat
Untuk mengonsumsi kandungan minuman minuman keras dengan kandungan berbahaya seperti ini?
Jadi untuk langkah-langkah preventif tentunya kami meningkatkan patroli ya.
Cipta Kondisi setiap hari, baik siang maupun malam, di wilayah hukum Polres Jakarta Selatan.
Kemudian kita juga menindaklanjuti apabila ada informasi dari masyarakat.
Informasi kepada kita di mana ada tempat-tempat untuk penjualan itu.
Dan tentunya kita akan melakukan penegakan hukum.
Terhadap lokasi lokasi atau tempat tempat yang menjual minuman oplosan tersebut.
Kemudian dari penegakan hukum juga kita lakukan.
Bila mana kami menemukan tempat-tempat yang menjual minuman oplosan.
Dan itu tiap hari kita lakukan sekarang.
Kalau di wilayah Jakarta Selatan.
Sendiri sudahkah teridentifikasi, Pak?
Titik-titik mana sih sebetulnya yang memang kerap kali ini menjual miras oplosan?
Ya, kita masih mengecek ke lapangan ya.
Jadi saat ini anggota baik yang patroli maupun yang sifatnya penyelidikan.
Sementara kita turunkan.
Dan kita masih mengumpulkan informasi.
Di mana lokasi-lokasi tersebut.
Jadi memang kalau seperti ini kan.
Kalau ada contoh kasus seperti ini biasanya banyak yang tutup.
Namun kalau misalkan ada yang buka, pasti kita akan tindak tegas.
Pak, harganya sendiri ini berapa ya Pak sebetulnya miras oplosan ini?
Tidak menentu ya kalau untuk tempat ya.
Karena kan ini ada yang mungkin campurannya banyak begitu.
Kisarannya berapa, Pak?
Ada yang murah ya.
Ada yang 10 ribuan, ada yang 15 ribu, sampai dengan 20 ribu lah kira-kira.
Dan kalau di Jakarta Selatan sendiri, seberapa besar sih Pak sebetulnya peredarannya?
Ada berapa banyak wilayah-wilayah yang menjual miras-miras oplosan?
Harganya sangat murah soalnya.
Ya betul, Mbak.
Memang harganya relatif murah dibandingkan dengan minuman yang lain.
Kalau untuk peredarannya itu sebenarnya tidak banyak ya.
Karena per case seperti ini, contohnya tadi itu kan sudah lama ya ini.
Dia menjual itu.
Memang selama ini tidak ada, belum ada korban.
Sehingga informasi terkait dengan tempat tempat itu tidak sampai ke kami.
Karena para konsumen itu tidak ada yang komplain.
Namun demikian tentunya itu tetap harus kita antisipasi.
Karena ini kan sudah ada.
korban ya, sudah ada contoh.
Berapa orang Pak korbannya terakhir?
Kalau untuk di wilayah kami saat ini yang meninggal 8 orang.
Terbaru itu sudah 8 orang.
Terakhir, Pak Stefanus, agar memberikan efek jera begitu.
Sudah ada satu orang penjual yang ditetapkan sebagai tersangka.
Polisi akan mengenakan pasal berapa dengan ancaman hukuman berapa?
Supaya pihak-pihak yang kemungkinan.
Masih akan melakukan operasional atau menjual miras-miras.
Oplosan ini juga takut begitu ya untuk menjual produk yang berbahaya ini.
Ya, kita kenakan dengan pasal 146 junto pasal 145.
Undang-Undang RI tahun 18 2012 tentang pangan.
Dan atau pasal 204 KUHP ya.
Jadi kalau dengan undang-undang pangan.
Tentu ancamannya itu di atas 10 tahun karena menimbulkan korban jiwa.
AKBP Stefanus M. Tamuntuan.
Terima kasih atas informasinya di CNN Indonesia Newsroom.
Polres Metro Jakarta Selatan berkoordinasi dengan
Polres Depok meningkatkan status hukum terhadap Rizal Sofyan, penjual sekaligus peracik minuman keras di Jagakarsa, Jakarta Selatan, Rabu siang.
Dari hasil pemeriksaan, tersangka menggunakan kedok warung jamu dalam menjual miras oplosan sejak 2 tahun lalu.
Tersangka pun dijerat pasal berlapis karena melanggar Undang-Undang Pangan, izin edar, serta KUHP pasal 204 tentang menjual barang yang membahayakan nyawa seseorang.
Adapun kandungan miras yang diracik oleh tersangka adalah ginseng dengan minuman soda yang kemudian dicampur alkohol murni berkadar 98%. Karena tidak bermerek, dia dikemas dalam
Plastik gitu, berbagai campuran. Ada yang katanya rasanya.